Dua pesawat ya, dua pesawat.
Nanti kontainer itu jumlahnya.
Yang jelas kan untuk latihan.
Pramusim dengan 500 sekian.
Raider dan pendukung.